Dari pertama gue udah bilang sama dia gue kagak suka, tau gak lo? Hah?
Ah, terserah lu lah. Asal lu tahu ya.
Kalau cuci motor ini urusan laki-laki.
Kalau urusan perempuan di dapur, ya.
Kasian, gak apa-apa sampean istirahat aja.
Biar Centini.
Kok disuruh masuk Bang Pi?
Tin, jangan, jangan, jangan. Tin, Tin.
Kamu ngapain sih, Tin?
Kamu belain tuh dia.
Udah hitam nyebelin kayak gitu ngebelain.
Gak pantas dia dibelain sama kamu.
Mas, Centini tuh melakukan ini buat Bang Pi kok.
Nggak apa-apa, kasihan namanya wong sakit kok disuruh nyuci motor.
Jangan gitu dong.
Kamu gak sadar nih ada Mas Bobi di sini.
Justru Centini sadar sesadar-sadarnya, Mas.
Kalau Centini itu jodohnya sepadan.
Centini juga sadar.
Kalau Mas Bobi jodohnya juga sepadan.
Maksudnya jodoh kamu yang sepadan tuh apa? Siapa?
Centini kan pembantu.
Jodohnya sepadan dengan Bang Pi.
Karena Bang Pi itu kan tukang kebun.
Terus kalau Mas Bobi?
Ya kalau Mas Bobi ya sama Mbak Cindy toh.
Tin, kamu kesambet setan apaan sih, Tin?
Tin, terus gimana perasaan Mas Bobi ke kamu?
Cepat atau lambat, Centini pasti bisa menghapus perasaan Centini ke Mas Bobi.
Ya, ibarat mimpi harus bangun juga kan?
Tin, gak usah, Tin.
Nanti rusak loh kalau ini kena air loh.
Ya, nggak usah. Udah.
Pi, tadi pagi Papi lewat kamar Ropi nggak?
Ngorok kenceng banget, Pi.
Kalau itu papi pernah dengar.
Emang kalau Ropi ngorok, aduh.
Aduh, kayak kapal keruk.
Aduh, udah jelek.
Keterlaluan tuh orang, Pi.
Emang gitu kenyataannya, Bi.
Waduh, udah.
Kayak orang cacat.
Mungkin Bang Ropi lagi kecapean, Pak.
Centini aja kalau kecapean.
Iya, kalau orang udah kecapean itu pasti tidurnya ngorok.
Tapi masa kecapean tiap hari, Mi?
Boten tiap hari kok, Mas.
Orang Centini itu kemarin-kemarin nggak pernah dengar.
Baru tadi pagi aja.
Ya mungkin selain lelah, mungkin habis kejedot kepalanya itu loh, Pak.
Oh, kalau gitu kita jedotin lagi kepalanya.
Centini barusan bilang.
Ropi'i ngorok gara-gara kejedot.
Nah, Bobby bisa bantu, Pi.
Bantuin apa, Mas?
Kasihan Bang Pi digituin.
Permisi nggih, Bu, Pak.
Centini jadi tersinggung pujaan hatinya diomongin kayak gitu.
Loh, kenyataan emang gitu.
Kalian tuh ya.
Kalau udah bercanda kelewatan.
Deh.
Mami berangkat dulu.
Centini kok susah banget sih, Pi, kita sadarin, Pi.
Tapi kita jangan pernah nyerah.
Kita nggak boleh nyerah, Pi.
Eh, suara lu tuh fals, tau nggak?
Ngapain lu pakai teriak-teriak?
Hah? Lu bisa gak sih kalau jualan diem-diem aja?
Berisik tau nggak? Berisik.
Masa gue jualan diam-diam aja?
Hah? Justru harus teriak-teriak.
Kayak labu tau gak?
Ya suara-suara gua mau teriak kayak apa?
Suruh-suruh gua, kenapa lu sewot?
Eh, mendingan lu urusin si Romla deh.
Romlah, kesian tuh.
Masa habis main spa dibuang?
Lu jangan bawa-bawa si Romlah lu ya.
Jangan sok tahu lu ya. Siapa yang bilang habis mandi spa dibuang? Hah?
Siapa lagi? Ya lu lah.
Masa cewek cuma diporotin doang, terus tinggal gitu aja.
Lu kalau nggak suka sama dia, udah jangan mainin perasaan perempuan, kesian.
Eh, gua kasih tau sama lu ya, gua kasih tau sama lu.
Lu lama kurang ajar lu ya.
Dari pertama gue udah bilang sama dia gue kagak suka.
Tahu nggak lo? Hah?
Ah, terserah lu lah.
Asal lu tahu ya, sekarang Roma sakit-sakitan.
Gara-gara suka mikirin lu.
Lu kalau emang gak mau nikahin dia, paling enggak.
Lu tengokin kek.
Tega lu ya.
Lu pergi lu, pergi lu, pergi lu, jangan bikin gue emosi lu. Sana, pergi lu. Kurang asem lu ya. Hah? Sana.
Ya, sendal.
Jangan mau sayur basi, jangan
Sayur. Udah bau, jangan mau.
Papi dapat bahan untuk misi kita.
Tadi Bidin tukang sayur lewat.
Si Bidin ini kan musuh bebuyutan Robi.
Setiap kali mereka ketemu selalu bertengkar.
Menurut Papi, kita nggak perlu berhadapan secara langsung.
Kita gunakan lawan yang sepadan.
Tadi si Bidin buka rahasia Rofi'i.
Ada nama pembantu namanya Romlah.
Tapi saya dengar Ropi nggak suka.
Bobby tahu tuh, Pi.
Romlah yang gendut yang ngejar-ngejar Pi kan, Pi?
Bang Pi itu pernah cerita sama Bobby.
Ya, ini sempurna, Bob.
Harus kerjasama sama Bibi.
Jadi papi mau.
Iya, itu.
Kamu tahu kan apa yang harus disampaikan ke Bidin?
Bobby jelasin semuanya nanti ke Mas Pidin.
Segera kita eksekusi. Jangan lama-lama.
Siap ya, jangan lama-lama.
Saya mau di mana nih? Gara-gara bertengkar sama Pi.
Mas, jangan marahin saya, Mas.
BI, Mas. Dia itu yang Mas macam-macam, Mas.
Supaya saya tukeran sama dia, Mas.
Itu keren apa Novi?
Lu tenang aja.
Gue ke sini bukan buat ngomel-ngomel.
Gue mau ngomong masalah penting.
Dia udah mulai songong sekarang.
Gue pengen kasih dia pelajaran.
Kan lo musuh bebuyutannya PI.
Lu pasti setuju dong bantuin gue.
Bener banget tuh, Mas.
Yang seharusnya dibilang pungut dari jalan lah.
Ikan saya katanya pakai formalin lah.
Pokoknya tuh aduh, empat mas sama dia, Mas.
Gue pengen Mas Bidin ceritain ke gue soal Romlah.
Roma yang suka nyepi.
Data dia itu lengkap sama saya, Mas.